Meski sikap partai politik terkait wacana amandemen UUD 1945 masih terbelah.
Namun isu kembali dihidupkannya haluan negara terus mengemuka.
PPHN disebut penting demi menjaga pembangunan dan arah bangsa ke depan.
Di satu sisi, sejumlah pihak menilai tidak ada urgensi dihidupkannya PPHN.
Apalagi jika PPHN dijadikan pintu masuk untuk melakukan amandemen UUD 19.
Perlukah amandemen demi hidupkan PPHN?
Sejauh mana kemudian PPHN bisa mengunci pembangunan nasional ke depan.
Kalau memang semangatnya adalah untuk pembangunan.
Kita akan diskusikan pada malam hari ini. Sudah bergabung bersama kami dari luar studio.
Ada dua pimpinan MPR di sini, ada Pak Arsul Sani, Wakil Ketua MPR fraksi P3.
Ada Pak Syarif Hasan, Wakil Ketua MPR fraksi Partai Demokrat.
Selamat malam Pak Arsul, Pak Syarif.
selamat malam assalamualaikum
Dan juga ada Mbak Bivitri Susanti, ahli hukum tata negara.
Selamat malam Mbak Bivitri, apa kabar?
Baik, malam ini kita membahas PPHN ya, Bapak-bapak dan Ibu, soal PPHN dan juga amandemen tentunya.
Yang kami dengar PPHN ini kan masih dikaji sebetulnya, masih dalam pengkajian di MPR.
Tapi saya mau ke Pak Arsul dulu.
Pak Arsul, bentuk PPHN ini dianggap menjadi kunci dalam tanda kutip isu amandemen UUD 1945.
Kalau menurut Pak Arsul, apakah memang bentuk legal PPHN ini mutlak wajib begitu harus lewat
TAP MPR harus diamandemen UUD 45-nya?
Ya, kalau saya sebagai orang yang berlatar belakang hukum, kita mau menilai apakah PPHN itu ya sebaiknya payung hukumnya TAP MPR.
Atau cukup dengan undang-undang, ya harus kita lihat dulu apa materi muatan PPHN-nya.
Bagaimana kita kemudian mau ngotot cukup dengan undang-undang.
Dengan TAP MPR tanpa tahu dulu apa sih itu yang namanya PPHN ini, barang apa, isinya apa.
Kenapa kok itu perlu?
Karena memang ada hal-hal yang materinya itu cukup dengan sebagai materi muatan undang-undang.
Tapi ada hal-hal yang itu memang menjadi aneh dalam tanda kutip ya.
Kalau merupakan materi muatan undang-undang.
Perlu kemudian diangkat di dalam sebuah payung hukum, ya, wadah hukum yang lebih tinggi dari undang-undang.
Nah, kita ini rame berdebat ya soal itu, tetapi kita belum pernah melihat yang namanya PPHN itu wujudnya isinya seperti apa.
Harusnya kalau dari perspektif seorang yuris, ya itu harus dilihat dulu.
Jangan kita berdebat dulu apakah itu dalam TAP MPR yang konsekuensinya memang harus mengamandemen Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 atau cukup.
Atau tidak, karena cukup dengan undang undang misalnya.
Itu hemat saya seperti itu.
Nah, kalau saya bicara komposisi yang ada di MPR, periode.
Lalu ketika soal PPHN dalam konteks amandemen terbatas itu dibicarakan.
Maka ada 7 fraksi plus kelompok DPD yang sepakat itu wadahnya dalam bentuk TAP MPR.
Ada tiga fraksi yang menolak, termasuk fraksinya Pak Syarif Hasan.
Itu Mas Rehat.
Oke, nanti kita ke Pak Syarif, tapi saya masih mau ke Pak Arsul.
Kalau kemudian PPHN bentuknya yang dimaksud adalah.
Ruh politiknya mirip dengan GBHN, artinya tidak cukup hanya dengan undang-undang.
Saya kalau katakanlah asumsinya sama dengan GBHN.
Bahasa yang ada dalam GBHN itu bukan bahasa materi undang-undang.
Ya, jadi kalau asumsinya seperti itu, iya.
Tetapi kalau ini isinya hal-hal yang sudah menuju bukan lagi strategi pembangunan.
Tetapi pilihan.
Kebijakan pembangunan yang sifatnya teknokratis.
Ya bisa jadi cukup dengan undang-undang.
Saya ke Pak Syarif.
Pak Syarif, menurut Anda perlu atau tidak sih Pak Syarif soal PPHN ini?
Karena ini sebagai salah satu kunci untuk isu amandemen UUD.
1945? Ya, saya menggarisbawahi apa yang disampaikan oleh Pak Arsul Sani.
Bahwa ini masih dalam tahap pembahasan yang mendalam.
Yang menjadi pertanyaan.
Juga di samping tadi sudah disampaikan seperti apa sih bentuknya.
Pertanyaan berikutnya juga Pak, bagaimana ini PPHN ini?
Kalau PPHN dimasukkan ke dalam TAP MPR.
Maka ini akan merubah sistem ketatanegaraan bangsa kita, konstitusi kita.
Tadi kalau disampaikan sejauh mana akan mengikat PPHN itu kepada presiden.
Nah, kalau mengikat berarti presiden itu harus.
Harus mengikuti apa yang dicantumkan di dalam PPHN.
Kemudian konsekuensi berikutnya adalah.
Kalau dia gagal melaksanakan PPN, maka apa konsekuensinya?
Nah, kalau itu yang terjadi, maka akan merubah lagi sistem ketatanegaraan kita.
Artinya dengan PPHN ini bisa menyebabkan presiden juga akan terimpeach oleh MPR.
Karena dia mengikat, dia gagal.
Tetapi kalau dia berhasil, maka silahkan dilanjutkan.
Nah, yang kedua.
PPHN ini kalau diimplementasikan dengan melalui Undang-Undang Nomor 17 dan Nomor 25.
Seperti yang sedang berlaku sekarang sejak tahun 2000.
Itu juga tingkat keberhasilannya juga cukup signifikan.
Karena kan yang diinginkan kan akan ke mana arah pembangunan ini.
Apa objektif dari pembangunan?
Nah, selama ini tidak ada keluhan.
Nah, persoalan yang ketiga adalah PPHN ini siapa yang membuat?
Apakah MPR? Apakah Presiden? Apakah Bappenas?
Ini yang menjadi pertanyaan.
Menjadi pertanyaan, isinya seperti apa?
Itu seperti yang disampaikan oleh Pak Asrul Tani.
Karena ini memang belum dibicarakan, masih dilakukan pendalaman.
Jadi sekali lagi belum ada satupun keputusan yang dihasilkan oleh MPR.
Masih dalam taraf pendalaman.
Nah, itulah yang membuat kita melakukan pendalaman yang betul-betul komprehensif.
Sehingga kita memerlukan tanggapan ataupun saran dari masyarakat semua stakeholder.
Oke, tapi secara garis besar fraksi Demokrat di MPR tidak setuju.
Kalaupun ada wacana menghidupkan, mengembalikan kembali ada bentuk PPHN, Pak Syarif.
Pertama, alasannya pertama.
Kalau akan melalui MPR, maka pertanyaannya adalah akan merubah sistem ketatanegaraan kita.
Yang kedua, sekalipun di dalam Undang-Undang Dasar di pasal 737 mengatakan bahwa.
Kewenangan untuk melakukan amandemen adalah MPR, tetapi ini juga bisa menjadi pintu masuk.
Pintu masuk bagi yang berkeinginan untuk agar dirubah secara keseluruhan beberapa pasal.
Sekalipun di dalam aturannya memang sudah diatur.
Tetapi lagi-lagi karena ini adalah politis.
Dan ingat, paripurna itu suara paripurna itu lebih berkuasa, lebih memiliki hak untuk merubah ke komitmen.
Konvensi yang dilakukan oleh fraksi fraksi yang mengusulkan.
Nah, ini bisa menjadi pintu masuk, menjadi kotak Pandora.
Sehingga bisa menyebabkan.
Bisa melebar ke yang lain ya.
Itu bisa berubah, diusulkan oleh partai partai lain dan sebagainya.
Ataupun katakanlah DPD bisa mengusulkan juga dan sebagainya.
Nah, ini akan menimbulkan kegoncangan bagi konstitusi kita.
Nah, lagi-lagi kita sejak tahun 2004 sampai sekarang ini.
PPHN itu dilakukan melalui undang undang berdasarkan visi misi presiden.
Nah, yang menjadi persoalannya adalah.
Kalau demikian nanti kampanye itu presiden tidak memiliki visi misi lagi.
Dia hanya kampanyekan bagaimana mencapai objektif yang ditetapkan oleh GBHN atau PPHN.
Jadi murni bukan lagi dari presiden dan karena sudah ditetapkan oleh GBHN, oleh MPR.
Jadi yang menjadi persoalan adalah siapa yang membuat PPHN ini.
Ya kan, isinya.
Seperti tadi sudah disampaikan oleh Pak.
Jadi memang betul.
Isinya belum ada.
Belum ada isinya, baru bungkusannya yang dibicarakan ini.
Saya pikir itu.
Pak Arsul, bagaimana dengan kekhawatiran tadi disampaikan oleh Pak Syarif?
Kalau PPHN ini ada dan wujudnya, asumsinya tadi seperti GBHN yang tadi sudah kita bahas.
Pak Arsul, ini bisa berdampak terhadap konstitusi kita, bahkan bisa kita bergerak kembali ke arah parlementer.
Ya, itu concern yang disampaikan oleh.

Itu wadahnya adalah TAP MPR. Tentu yang disampaikan sebagai
Concern itulah yang harus didiskursuskan. Apa benar?
Kalau kemudian ya diintroduksi PPHN.
Dengan TAP MPR, maka itu akan kemudian menjadi berubah, ya. Termasuk pertanyaannya apa.
Yang tadi disampaikan Pak Sari, apa benar kalau kemudian kita mengamandemen katakanlah.
apa benar kalau kemudian diintroduksi pphn dengan tap mpr maka itu akan kemudian menjadi berubah
Semua memang terpulang kembali kepada kami semua.
Karena kalau katakanlah kita sepakat mau ada amandemen.
Soal ini saja, misalnya soal PPHN saja, kemudian ada yang mengusulkan.
Kalau yang mengusulkan yang lain-lain itu kurang dari sepertiga kan tidak bisa kemudian itu diajukan sebagai usulan.
Ya. Nah, tapi kan yang sering dikhawatirkan masyarakat ini, Reinhardt, ini nanti ada agenda selundupan.
Seperti bayangannya ketika membahas undang undang.
Kalau membahas undang undang memang bisa, tadinya tidak ada di naskah akademis, tidak ada di RUU-nya.
Tiba tiba muncul usulan pasal karena baru muncul di dim atau bahkan baru muncul di pembahasan.
Kalau amandemen Undang Undang Dasar, saya kira tidak bisa demikian.
Meskipun disepakati, misalnya kita ini proposalnya yang disepakati itu adalah mengubah.
Katakanlah ya, beberapa pasal.
Pasal 3 dan lain sebagainya.
Kok tiba-tiba muncul perubahan pasal 7 mengenai periode jabatan presiden?
Nggak bisa itu kemudian dibahas.
Jadi kesempatan publik, ruang publik untuk mengkritisi itu akan dari awal.
Tidak seperti katakanlah pembicaraan dengan undang-undang.
Seperti yang terjadi yang selalu disebut adalah undang-undang KPK itu.
Pak Arsul, tapi betul ya bahwa semangat untuk menghidupkan
Kembali membuat PPh ini adalah salah satunya untuk mengunci pembangunan.
Termasuk untuk proyek ibu kota negara.
Sehingga ini tidak terputus di masa kepemimpinan berikutnya.
Saya tidak ingin menyebut satu persatu.
Tetapi memang ya antara satu presiden dengan presiden yang lain harus diakui.
Kalau basisnya hanya visi dan misi presiden saja.
Maka bisa terputus itu connecting point-nya.
Tautnya itu bisa terputus ya.
Saya ambil contoh sajalah ya.
Misalnya pembangunan kompleks olahraga Hambalang.
Begitu ada kasus kemudian pemerintahan sekarang kemudian tidak merasa perlu untuk melanjutkan.
Padahal itu kan tujuannya baik zaman dulu.
Nah, demikian juga ada kemungkinan kalau kita bicara ibu kota negara.
Kalau presiden berikutnya.
Misalnya mengatakan, wah saya berbeda pandangan lah.
Tidak usah pindah, tetap saja di Jakarta.
Meskipun tentu yang sekarang ini diputuskan dengan argumentasi yang kuat, yang valid.
Tapi itu kan bisa jadi nanti di pemerintahan berikutnya punya perspektif yang lain.
Nah, inilah yang menjadi concern sebetulnya.
Yang disampaikan juga oleh sejumlah pihak kepada kami yang ada di MPR.
Jadi apa persepsinya?
Itu juga jangan dibangun, ini hanya maunya elite politik saja.
Ya, banyak hal ya.
Misalnya soal kritik terhadap katakanlah perekonomian kita yang liberal.
Setelah perubahan pasal 33 Undang Undang Dasar kita.
Ya, banyak yang kemudian mengusulkan ini harus diperbaiki.
Meskipun banyak juga yang kemudian menyampaikan itu persoalannya bukan ada di pasal 35.
Baik, Pak Arsul terputus suaranya.
Kita lanjutkan nanti Pak Arsul, kita harus break.
Saya juga akan ke Mbak Bivitri yang sudah mendengar pandangan kedua pimpinan MPR kita ini.
Mbak Bivitri, apa respon Anda melihat soal itu?
Dan termasuk juga soal PPHN untuk pembangunan ke depan.
Apakah itu masih compatible, masih relevan untuk kita hidupkan kembali atau tidak?
Kita break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya langsung ke Mbak Bivitri.
Silakan Mbak Bivitri, ada tanggapan soal PPHN yang disebut menjadi salah satu pintu masuk amandemen.
Dan untuk menjamin soal konsistensi pembangunan ke depan.
Ya, saya kira kita harus jernih melihatnya.
Ada dua pertanyaan besar menurut saya, Mas Reinhardt.
Pertama, mendasar sekali ini, apakah betul kita membutuhkan PPHN untuk menyelenggarakan
pemerintahan yang berkesinambungan.
Kalau acuannya adalah zaman Soeharto, ya, saya kira faktor yang menyebabkan selama 32 tahun ada pembangunan yang
Tentu banyak catatan ya, ada banyak korupsi, banyak pelanggaran HAM, tapi ada pembangunan.
Faktornya menurut saya bukan GBHN dan sudah ada kajiannya juga ya.
Tapi kekuasaan yang sangat besar dan otoriter dari seorang Soeharto.
Kalau acuannya kepada Presiden Soekarno, serupa.
Waktu itu juga terjadi apa namanya demokrasi terpimpin, dan waktu awal-awal sebelum itu pun relatif berjalan dengan berkesinambungan.
Itu karena faktor pemimpinnya.
Bukan karena ada sebuah dokumen bernama GBHN.
Nah, jadi mari kita pertanyakan ulang dulu.
Apakah betul sebuah dokumen yang bernama GBHN atau PPHN yang menentukan apakah suatu negara sukses atau tidak.
Bandingkan juga dengan banyak negara lainnya.
Ya, saya kira tidak banyak.
Kecuali negara-negara yang cenderung sosialis atau otoriter.
Yang mempunyai haluan negara yang mengikat betul semua pemimpinnya.
Yang kedua, kompatibilitas.
Kompatibel atau tidak sistem itu dengan sistem presidensil yang sekarang kita miliki.
Seperti kata Pak Syarif tadi ya, saya kira itu catatan yang menarik.
Mau dibuat menjadi dokumen apa?
Dengan sistem presidensil kita yang sekarang, presiden tidak bisa lagi dijatuhkan karena alasan politik.
Seperti Gus Dur ya waktu itu digantikan oleh Presiden Megawati ataupun waktu Soekarno dijatuhkan.
Tidak bisa lagi seperti itu.
Alasannya harus alasan hukum.
Dan presidennya juga dipilih langsung oleh rakyat, bukan oleh MPR.
Sehingga dokumen mandat GBHN kan dulu begitu konsepnya.
Dokumen mandat dari lembaga yang memilih presiden, ini loh yang harus dijalankan.
Nah, kita tidak seperti itu lagi konsepnya.
Sehingga tidak kompatibel.
Kalau dipaksakan.

Maka dampak atau implikasi hukum tata negaranya.
Kalau masih tidak berubah.
Ya tidak ada.
Karena presiden tidak bisa kemudian dijatuhkan kalau dia tidak melaksanakan haluan negara itu, PPHN itu.
Jadi manfaatnya untuk pembangunan secara konkret apa?
Kan pertanyaan besarnya itu.
Sehingga tidak juga berlebihan kalau kita kemudian bisa berpikir.
jangan jangan nanti sekalian presidennya pola pemilihan maupun pertanggung jawabannya diubah lagi
Pemilihan maupun pertanggungjawabannya diubah lagi.
Sehingga kembali seperti dulu.
Ada satu pertanyaan lagi sebenarnya yang nyangkut juga, yaitu.

Juga masyarakat betul-betul menginginkan haluan negara ini.
Karena jangan pernah lupa.
Yang namanya amandemen konstitusi.
Itu biasanya mengikuti suatu momentum konstitusional.
kita ini tidak punya tidak seperti seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan dulu
diikuti oleh amendement sembilan puluh sembilan dua ribu dua
99 2002, sekarang tiba-tiba dari elit politik keluar gagasan.
Oh, kita butuh nih haluan negara.
Padahal coba deh kita jernihkan dulu di kalangan.

Butuhkah kita amandemen?

Kesinambungan antara satu presiden dengan yang lainnya.
Sebenarnya undang-undangnya itu sudah disebut ya.
Ada sistem perencanaan pembangunan nasional.
Itu ada kesempatan dari tim yang membuat.
Rencana pembangunan jangka menengah.
Maupun jangka panjang, yaitu Bappenas.
Untuk menyampaikan terlebih dulu.
Kepada para
Kandidat presiden untuk menyesuaikan.
Jadi secara teknokratik jalan keluarnya sudah
Ada dan sudah dilaksanakan.
Kalau sekarang ternyata masih ada yang
Kalangan tidak konsisten.
Saya kira mesti dirapikan dulu.
Cara berpikirnya, akar masalahnya.
Di mana? Apakah di
Dokumen bernama PPHN itu.
Ataukah di level kepemimpinan?
Semua pemerintahan di segala level.
Begitu Bang Reinhardt.
Dan Anda melihat bahwa.
Wacana amandemen atau PPHN ini.
Munculnya bukan dari.
Bottom up ya, tapi top down ya.
Justru dari kalangan elit saja?
Betul, karena yang.
Begini kan memang.
Saya kira kita mesti jeli untuk melihat.
Ada wacana sedikit ya.

lebih lanjut ke dua ribu sembilan belas
Lanjut sampai sekarang.
Tapi di kalangan masyarakat ini.
Tidak dibicarakan. Yang ada adalah.
Dari MPR kepada
Dan lain sebagainya. Tapi
Kita sendiri kan sekarang membicarakannya.
Hak asasi manusia yang sudah ada.
Di konstitusi saja masih bermasalah.
Kita masih membicarakan soal.
Bagaimana pembuat mural kok.
Bisa diburu, padahal kita punya.
Kebebasan berekspresi yang dijamin.
Oleh Undang-Undang Dasar. Nah, ini.
Saja belum beres, belum lagi soal pandemi.
Dan lain sebagainya.
Warga tidak membicarakan haluan negara.
Yang dibicarakan adalah soal-soal demokrasi.
Kita yang lagi menurun.
Unit kan nyata sekali kita menurun.
Nih tahun ini.
Nah, jadi saya kira itu dulu yang.
Dibereskan. Jadi masyarakat belum.
Membicarakan soal-soal yang namanya.
Haluan negara tadi.
Bang Arsul, ini bukan diskursus dari
Masyarakat ini justru kalau tadi Mbak Fitri bilang.
Dari 2014 kemudian.
Diamanahkan ke MPR yang berikutnya.
Apa kekhawatiran yang kalau memang tadi Bang Arsul
Katakan dari masyarakat juga, tidak hanya dari kalangan elit.
Wacana ini meskipun barangnya belum jelas.
Tapi kan terus digulirkan, bahkan disampaikan.
Kepada publik bahwa mau ada.
wacana amandemen ud seribu sembilan ratus empat puluh lima dan juga
Mengembalikan PPHN misalnya.
Jadi kita ini memang.
Langsung berkesimpulan dari dua.
Sisi. Sisi pertama.
Masyarakat itu tidak.
Membutuhkan itu. Masyarakat.
Perlu itu. Atau sebaliknya.
Sisi yang lain, masyarakat itu.
Butuh itu ya. Saya ingin.
Biasanya yang mengatakan
Masyarakat nggak butuh ini kan.
Bukan orang yang pernah.
Dan saya kira Pak Sarif akan.
Sepakat, ini teman-teman PDI.
PDI itu kan partai paling besar.
Di negara ini dua kali ya.
Orang. Bagaimana mau mengatakan
Bahwa itu tidak mewakili masyarakat.
Paling yang harus dikritisi.
Saya juga tidak ingin.
Berani kemudian menyimpulkan.
Bahwa masyarakat menghendaki itu.
Dalam diskursus politik saya
Kira wajar. Nanti ukurannya.
Adalah pada pemilu berikutnya.
Masyarakat masih mempercayai.
Atau tidak. Sepanjang
Masyarakat itu masih memilih.
Dan faktualnya misalnya seperti
PDI Perjuangan itu sekarang surveinya.
Selalu paling tinggi.
Artinya itu indikasi.
Jadi kita tidak boleh.
Belum pernah mengadakan.
Survei belum pernah juga bertanya.
Dalam jumlah yang.
Katakanlah luar biasa sudah berkesimpulan.
Bahwa masyarakat tidak menghendaki.
Itu ya. Nah, itu harus.
Kita lihat ya, kita lihat semuanya.
Dalam proses politik.
Finalnya itu di pemilu.
Kan harus seperti itu.
Kan ini negara demokrasi.
Itu ya. Meskipun tidak dilarang untuk.
Mengatakan bahwa masyarakat.
Tidak menghendaki. Jadi artinya ini.
Kita harus berimbang. Ya.
Saya sebagai politisi juga tidak boleh.
Dipilih oleh rakyat, maka.
Berarti rakyat sudah mempercayakan kepada
Kami nggak boleh juga seperti itu.
Ruang konsultasi publik ya.
Itu tetap harus.
Tentu ada banyak elemen masyarakat.
Juga ya yang menghendaki.
Saya sebutlah misalnya.
Kita dari TNI dan Polri.
Yang juga menyampaikan datang ke MPR.
Yang juga berdiskusi dengan.
Kami di MPR tentang perlunya.
Meskipun tidak dikatakan ya.
Dalam bentuk TAP MPR.
Jadi kami-kami semua yang ada.
Di MPR termasuk Pak Sarif.
Sebetulnya bukan tidak setuju.
Berbeda pendapat adalah wadah.
Hukumnya sebetulnya kan itu Pak Sari.
Pada umumnya itu secara prinsip.
Dan Bang Arsul wadah hukumnya tetap.
Melalui TAP MPR begitu ya Bang?
Sikapnya Bang Arsul nih atau fraksi.
P3. Gimana? Saya tidak mengatakan harus.
Kalau saya P3.
Ingin dulu melihat barangnya.
Karena kita ini orang yang harus.
Kalau nanti isinya ternyata hal-hal.
Yang sifatnya teknokratis.
Ya, saya bilang ini materi muatan undang-undang.
Tidak perlu dalam tap MPR.
Tetapi kalau hal-hal yang sifatnya
Kalau ini mau dibuat dalam
Materi undang-undang kan tidak bisa seperti ini, kan begitu.
Nanti Mbak Bivitri akan tanggapi.
Apa yang disampaikan oleh Pak Arsul.
tapi saya harus ke pak syarif dulu
Pak Syarif, kalau kemudian PPHN ini adalah sebagai
Tidak setuju atau bagaimana?
Partai Demokrat kan sudah berpengalaman.
Tahun melakukan.
Sudah berpengalaman 10 tahun.
Cover hukumnya adalah.
Undang-Undang 17 dan Undang-Undang.
Dan ternyata secara fundamental.
Itu bisa mencapai.
Diakui negara-negara sahabat.
Pembangunan itu kan ujungnya.
Adalah mensejahterakan rakyat.
Pembangunan itu bukan berarti monumental.
Tetapi yang paling fundamental.
Agar tingkat kesejahteraan itu.
Nah, ini kami sudah berpengalaman.
Salah satunya adalah yang sistemnya teknokrat.
Kami bisa menurunkan.
Kami bisa menurunkan.
Kami bisa meningkatkan kesejahteraan.
Itu artinya apa?
Sistem perencanaan pembangunan.
Nasional yang di-covery oleh.
Zaman Pak Jokowi juga.
Dilakukan melalui undang-undang ini.
Cukup berhasil di sisi lain.
Sekalipun di tempat-tempat lain juga.
Ada yang belum berhasil.
Itu sama juga pada zamannya Pak SBY.
Ada juga yang belum.
Yang sedang digodok itu.
Sifatnya adalah teknokrat.
Nah, ini yang menjadi
Pertanyaan juga kalau.
Secara makro, yang tadi.
Saya sudah jelaskan bagaimana sistem.
Kalau dilakukan melalui.
Tap MPR, maka tentu.
Ada ikatan yang mengikat.
Ada konsekuensi ya, Bang Syarif.
Ada konsekuensi. Ibaratnya kalau.
Kalau lampu merah.
Ada Anda masuk, ada pelanggaran.
Kena tilang.
Oke, ya baik, baik Bang Syarif.
Nah, demikian juga dengan
PPHN. Ya. Nah, kalau
Itu PPHD ada konsekuensinya.
Maka saya melihat akan.
Terjadi perubahan sistem.
Ketatanegaraan kita. Di mana
Sekarang ini sudah jelas.
Bahwa presiden itu dipilih langsung.
Seperti yang disampaikan oleh Mbak Fitri tadi.
Perlu memang saya sepakat, perlu.
Pembahasan yang lebih mendalam.
Tidak usah buru-buru.
Lebih bagus pendalaman, kita.
Mengundang semua stakeholder untuk duduk bersama.
Saat ini Partai Demokrat sudah.
Pengalaman, maka kami.
Posisinya adalah menolak.
Oke, baik, baik Bang Syarif. Saya harus
Ke Mbak Bivitri dulu sebelum jeda. Singkat.
Mbak Bivitri tadi menanggapi apa yang disampaikan Bang Arsul.
Bahwa kita tidak boleh juga kemudian mengkotak-kotakan.
Dan lain sebagainya. Padahal tadi.
Analoginya Bang Arsul adalah ada.
Partai besar begitu ya, pemenang pemilu.
Justru menjadi salah satu motor dari.
PPHN ini. Ini bisa menjadi satu-satu contoh.
Begitu. Menurut Anda bagaimana itu, Bang?
fitri iya dua catatan
Mbak Bivitri? Iya, dua catatan. Pertama, kalau kita bicara politik
Elektoral kita juga paham bahwa.
Yang terpilih itu belum.
Tentu yang betul-betul mewakili.
Kita punya masalah di politik uang.
Kita punya masalah di baliho yang
Banyak sekali dan jadi orang juga pragmatis.
Dan lain sebagainya. Dan jangan
Lupa kita juga sudah punya catatan.
Empirik paling tidak di revisi.
Undang-Undang KPK dan Undang-Undang Cipta Kerja.
Di mana kok rasanya kita yang
Diwakili sama sekali tidak.
Didengar dan tidak diwakili betul.
Keinginannya oleh para wakil rakyat.
Catatan keduanya yang juga
Penting adalah saya kira.
Dalam konteks demokrasi.
Kita tidak hanya bicara.
Ada masyarakat yang ingin, ada yang tidak.
Kalau kemudian dilihat misalnya.
Mayoritasnya mau atau tidak.
Tidak sekedar itu, tapi ada pagar-pagar.
Juga. Nah, pagar-pagarnya salah.
Satunya adalah yaitu tadi kompatibel atau
Tidak, apakah ini yang dibutuhkan.
Secara ketatanegaraan. Nah, untuk
Jawaban yang kedua ini, jawabannya.
Tidak gitu. Kalau kita hanya main.
Oh, ini ada yang pengen begini, ya kita tidak akan.
Bisa selesai dalam merumuskan.
Sistem ketatanegaraan kita.
Kita harus firm menjalankan.
Suatu sistem dulu secara konsisten.
Dan kalau memang ada constitutional moment yang
Begitu luar biasa kalau.
Tidak ada PPHN besok.
Negara ini akan bangkrut misalnya ya.
Bolehlah kita mengadakan guru-guru.
Atau perubahan konstitusi. Tapi ini kan.
Oh, ini ada yang pengen berubah nih.
Kalau begitu mari kita akomodasi.
Tidak seperti itu dalam suatu.
Tadi kita bicara juga disinggung oleh.
Bang Syarif soal RPJMN. Tadi juga.
Mbak Bivitri juga demikian. Tapi.
RPJMN yang dikukuhkan dalam
undang undang nomor tujuh belas tahun dua ribu dua
Juga sering kali dihadapkan ini dengan.
Polarisasi pusat dan juga daerah misalnya.
Belum lagi ada ego sektoral, belum.
Lagi persaingan kepemimpinan politik yang membuat.
Pembangunan bangsa dinilai.
Ke depan ini tidak jelas arahnya. Nah.
Membuat ini agar.
Lebih jelas dan ada solusinya.
Mbak Bivitri menurut pandangan Anda? Tapi kita bahasnya.
Di segmen berikutnya. Kami harus break.
Kita akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, segmen terakhir singkat saja Mbak Bivitri.
Jadi kalau kemudian RPJMN dianggap juga.
Masih banyak kekurangan dan sering kali.
Pembangunan yang tidak konsisten.
Bagaimana solusinya kalau menurut Anda?
Masalahnya kebanyakan di soal teknis. Jadi memang yang
jadi memang yang tadi
Reinhard sebutkan itu benar semua.
Tapi kan artinya berarti mesti ada.
Perbaikan di misalnya undang-undang pemerintah daerah.
Kemudian tadi ya soal.
Elektoral kita, bagaimana misalnya.
Dalam pemilihan gubernur, bupati, dan lain sebagainya.
Menciptakan sistem di mana.
Masyarakat tidak memilih.
Cuma karena amplop ataupun.
Karena citra tertentu gitu ya.
Jadi ada banyak sekali soal.
Yang bisa diselesaikan di level teknis.
Apakah kemudian dengan sebuah PPHN?
Kepala daerah yang tidak nurut.
Presiden misalnya dan lain sebagainya.
Itu akan selesai. Kan PPHN katanya.
Levelnya mau tinggi. Jadi saya kira.
Tidak nyambung antara problem yang ada.
Dengan solusi yang ditawarkan.
Seharusnya ada analisis dulu.
Akar masalahnya di mana dan sebenarnya sudah.
Banyak analisisnya ya, antara lain soal.
Sistem pemilihan kita.
Sistem keterwakilan kita di DPR dan lain.
Sebagainya. Jadi solusi PPHN.
Itu sebenarnya sama sekali tidak akan.
Menyelesaikan masalah menurut saya. Baik.
Pak Syarif, ini kan barangnya masih belum clear ya.
Tapi apa pun itu nanti barangnya bentuknya.
Kalau kemudian ada PPHN dalam bentuk.
Dan juga amandemen dan ada amandemen.
UUD 45. Sekali lagi fraksi Partai.
Demokrat tetap menolak atau bagaimana, Bang Syarif?
Tetap menolak. Kenapa?
Bagaimana sistem ketatanegaraan yang sudah ada.
Dan kalau kita lakukan.
Amandemen akan merubah.
Dan kalau ada akan perubahan akan menimbulkan.
Kegaduhan politik lagi.
Nah, yang kedua.
Kami menganggap bahwa melalui.
RPJPM itu sudah cukup.
Sudah cukup mengakomodir.
Ada kekurangan, yaitu kita.
Sempurnakan dalam undang-undang lagi.
jadi kita harus mencari kekurangan
Berdasarkan pengalaman selama.
Tahun terakhir misalkan.
Saya pikir dengan undang-undang.
Dapat dipastikan tidak akan menimbulkan.
Dan juga tidak akan merusak.
Sistem ketatanegaraan kita. Nah.
Saya pikir itu.
Jadi lebih bagus.
Silahkan aja kita dalami.
Masih punya prinsip bahwa.
Lebih bagus melalui undang-undang.
Oke, saya terakhir ke.
Kita masih belum tahu barangnya seperti
PPHN, tapi kan sudah menjadi diskursus publik.
Pro kontra, bahkan juga soal.
Amandemen, kekhawatiran bahwa ini bisa meluas ke mana-mana.
Bagaimana menjamin bahwa ini tidak menjadi
Satu kegaduhan baru dan juga tidak.
Tidak seperti yang dikhawatirkan bahwa.
Pintu masuknya lewat PPHN tapi kemudian melebar ke mana-mana.
Pertama tentu kalau saya bicara.
Dalam konteks P3.
Kita akan melihat dulu.
Perubahan terhadap sistem.
Ketatanegaraannya itu seperti.
Yang tadi disampaikan oleh Pak Sarif.
Kami tentu tidak mau.
Ke MPR juga masuk.
Warga negara senior kita.
Yang menghendaki agar.
Ditinjau kembali. Itu sebagai sebuah aspirasi.
Dalam negara demokrasi.
Tentu sah. Tetapi tentu.
Kami juga tidak berpikir.
Untuk sejauh ke sana. Jadi kalau bagi
Saya sebagai sebuah diskursus.
Ya biarkan saja.
Tentu itu akan memberikan manfaat.
Mbak Bibip dan kawan-kawan.
Yang ada pada sisi yang kontra.
Bersama Pak Sarif tidak masalah.
Terus disampaikan. Nanti kan.
Tentu akan ada kelompok.
Yang juga akan ada.
Di bagian yang pro.
Keberhasilan demokrasi kita.
Itu adalah menemukan titik tengahnya.
Seperti apa. Jadi bukan.
Di ujung kanan atau
Di ujung kiri.
Oke, jadi posisinya.
Atau gimana nih Bang Arsul?
Ya tentulah, masa itu kan ibarat Kita. Mas Syarif juga.
Apa mau menikah dengan orang kita belum tahu.
Gitu loh. Laki-lakinya seperti apa?
Perempuannya seperti apa.
Kok disuruh bilang setuju atau tidak setuju.
Oke, baik, kita akan lihat.
Bagaimana ini perkembangannya ke depan?
Barangnya seperti apa supaya.
Publik juga tidak menjadi bingung dan.
Akhirnya banyak kekhawatiran yang ya.
Pro kontra di tengah tengah masyarakat.
Dan kita lihat bagaimana kemudian.
Diskursus ini akan berkembang selanjutnya. Terima kasih banyak.
Pak Syarif, terima kasih.
Banyak Pak Arsul, Mbak Bivitri, terima kasih.
Banyak, sehat selalu. Selamat malam.
Mbak Bibit. Malam.
Fitri, makasih.
Kami akan segera kembali.
Tetap di CNN Indonesia News.